Menko Polhukam Mahfud MD mempertanyakan alasan Mahkamah Konstitusi atau MK begitu lama.
Memutus gugatan batas minimal usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Menurut Mahfud, hal tersebut masuk kategori open legal policy.
Di mana MK tak berwenang mengubah aturan batas minimal usia capres-cawapres.
Mahfud MD menjelaskan ada dua tipe pembentuk undang-undang.
Yakni legislator positif dan legislator negatif.
Legislator positif adalah DPR dan pemerintah yang berwenang membentuk undang-undang.
Sedangkan MK adalah legislator negatif yang hanya berwenang membatalkan undang-undang.
itu pun merujuk pada undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Meski demikian, Mahfud yakin para hakim konstitusi telah mengerti konsep open legal policy. Dan kita tidak boleh mengintervensi Mahkamah Konstitusi. Ilmu
Ini sudah diketahui oleh semua hakim konstitusi, sehingga kita tidak boleh mengintervensi, biar dia melihat sendiri.
Apakah benar ini open legal policy atau enggak.
Kalau ini tidak open legal policy, ada masalah yang harus segera diselesaikan.
Itu harus jelas nanti di dalam putusannya.
Menurut saya sederhana sih, kok terlalu lama memutus itu.